Penumpang. Udah, lo gak usah sedih-sedih begitu.
Tati gak sedih, Bang.
Ya lo tenang aja.
Kalau nggak ada pemasukan gimana mau tenang, Bang?
Ya lu juga jangan lupa.
Lo terima pesanan kue itu cuma buat ngisi waktu luang.
Kalau urusan pemasukan, urusan abang sebagai laki lu.
Biar abang yang nyari kerja.
Abang jalan dulu dah.
Ya Allah, mudah-mudahan Bang Ojak dapat penghasilan yang banyak dari penumpang ojek.
bu gak apa apalah
Iya, Bu, saya lihat. Saya kejar dulu ya.
Gak usah, gak usah. Gue gak apa-apa.
Ya udah dibawa ke puskesmas ya.
Ini pegang.
Aduh, hati-hati dong, Mas.
Iya, saya pelan-pelan, Bu.
Jangan pelan-pelan, sakit kaki saya.
Nanti siang abang ke rumahmu ya.
Ya. Sampai ketemu ya.
Di rumah, Mak. Kenapa, Mak?
Ke rumah emak.
Oh, ya udah deh, Tati ke sana ya, Mak.
Ini mungkin ya.
Aduh.
Tolong anterin paket ke tempat pengiriman paket ya.
Amin gak tahu ke mana.
Ke rumah Ate Kinasih kali.
Ya udah, ditunggu ya.
Abang habis nganterin orang keserempet.
Tati tungguin ya, Bang.
Ih, tahu datangnya lebih cepet.
Aku gak buru-buru ke belakang.
Es dawet seger bugar.